Mulai hari ini Kementerian Perhubungan memberlakukan aturan pembatasan operasional angkutan barang, truk tiga sumbu dan truk gandeng di ruas jalan tol.
Aturan ini berlaku selama 9 hari mulai 21 Juni hingga 29 Juni mendatang.
Pengaturan pembatasan operasional dari angkutan barang dan juga truk 3 sumbu atau lebih mulai berlaku pada 21 Juni 2017 pada pukul 00.
Indonesia Barat. Meski tak banyak jumlahnya, pada hari pertama pemberlakuan peraturan ini, ternyata masih ada angkutan barang dan truk 3.000 atau lebih yang melintas di ruas jalan tol Cikampek, Jawa Barat.
Rabu pagi, beberapa truk angkutan barang di atas tiga sumbu melintas di ruas jalan tol Cikampek.
Padahal Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 40 Tahun 2017 yang sudah disosialisasikan sejak Mei lalu.
Sudah harus efektif berlaku pada 21 Juni hingga 20.
Berdasar peraturan Menteri Perhubungan, pembatasan operasional angkutan barang itu tidak berlaku untuk truk pengangkut bahan bakar minyak dan gas.
Bahan pokok, kendaraan yang membawa hewan ternak, penghantar pos, serta truk pengangkut sepeda motor mudik gratis seperti ini.
Melanggar mereka yang pakai stiker, pakai plang, itu adalah pengecualian.
Ya, BBM, sembako ya.
Barang-barang yang mudah busuk.
Jika di luar yang dilarang itu.
Penindakannya bertahap, bisa saja kita hentikan, masuk kandang, artinya kantong parkir, ya.
Kemudian kalau masih membandel bisa ditilang, ya.
Bisa dicatat siapa namanya, dilaporkan kepada perusahaannya.
Aturan ini bertujuan untuk memperlancar arus lalu lintas mudik Lebaran.
Jasa Marga di Tol Jakarta Cikampek mencatat pada hari biasa kendaraan golongan 4 dan 5 yang melintas di Tol Cikampek dari arah Jakarta.
Mencapai lebih dari 25 ribu unit per hari.
Mardika Utama, Jakarta.